Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono menjanjikan ruas tol Trans Sumatera dari Bakauheni Lampung hingga Pekanbaru Riau bisa tersambung pada akhir 2023 mendatang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Presiden Republik Indonesia yang kami hormati.
Kami, saya dan Pak Gubernur Riau, saat ini ada di kilometer 16 Jalan Tol Pekanbaru Dumai yang sebentar lagi akan Bapak Presiden resmikan pengoperasiannya.
Setelah beberapa waktu yang lalu Bapak resmikan pengoperasian jalan tol Bakauheni Kayu Agung, saat ini telah siap untuk diresmikan jalan tol Kayu Agung Palembang sepanjang 40 km.
Bersamaan dengan itu, tanggal 29 September akan di groundbreaking mulai bekerjanya pembangunan jalan tol Palembang Betung sepanjang 70 km.
Dan akan ditandatangani pula perjanjian kerja antara PU dan BUJT untuk ruas jalan tol Betung Jambi sepanjang 190 km.
Kami juga akan menandatangani.
Perjanjian kerja antara PU dengan BUJT untuk ruas Jalan Pekanbaru Kerengat ke arah selatan menuju Jambi sepanjang 175 km.
Dari Rengat ke Jambi sepanjang 190 km sedang kami upayakan untuk percepatannya.
Kami targetkan akhir tahun 2023, Lampung Pekanbaru akan sudah dapat disambungkan.